Saya teh lagi bingung. Apa? Bapak saya pengen naik haji biar sama kayak Haji Murod dan Babeh yang mau.
Berangkat. Emang duitnya ada? Boro-boro, Jak. Buat bayar kontrakan aja ngap-ngapan. Saya teh.
Ya, tapi abang udah terlanjur daftar.
Mau bikin warung kopi di pos ronda yang lama.

Jarot. Lagian tuh kursi roda udah kagak kepake ini. Percuma dah gua ngomong.
Barusan si Tati telepon. Dia bilang katanya emang nggak setuju gue ikut asuransi. Kenapa, Jak? Katanya duitnya lebih baik ditabung. Kan asuransi sama juga nabung.
Tabung.
Mungkin mertua kamu gak ngerti.

Itu udah pasti.
Ya berarti kamu harus bikin mertua kamu ngerti.
Tis, kalau gue yang ngomong, mertua gue gak bakalan denger.
Dia maunya nyuruh-nyuruh sama ngomel-ngomel doang.
Haji lagi di rumah Babeh.
Saya lagi kurang enak badan, Ji.
Im, si Odi lagi kagak enak badan.
Kagak enak badan.
Ngomong-ngomong, lu udah daftar haji?
Itu dia, Rod.
Gua masih bingung mau daftar haji tahun ini apa kagak ya?
Ya, gue sih maunya berangkat kagak sendiri.
Masa gua mahal-mahal pergi haji ngajak si Tajudin.
Gitarnya dimainin dong, Bang.
Kayak anak orok.
Lo udah ngerasain digeprak pakai gitar?
Kok jam segini baru mau berangkat?
Ada tugas dari kantor.
Dari pagi sampai malam.
Terus aku harus jaga marketing di sana.
Tadinya mau nanya nanya soal asuransi.
Ih, Mas Pur.
Aku tuh marketing perumahan.
Bukan marketing asuransi.
Tapi tahu kan soal asuransi?
Ya udah, gue nggak jadi nanya-nanya.
Bapak saya pengen naik haji.
Biar sama kayak Haji Murod dan Babeh yang mau berangkat.
Emang duitnya ada?
Buat bayar kontrakan aja ngap ngapan.
Saya teh pengennya punya kontrak.
Biar bisa ngajak istri saya tinggal di Jakarta.
Kamu mah kok lupa aja sih, Jak?
Pulang jemput bapak.
Eh, makan di mana?
Udah atuh Jak nanyanya.
Kalau kamu nanya terus, saya kapan jalannya?
Cuy, ternyata di sini pangkalan barunya.
Tahu dari mana?
Opera lagu lo.
Di situ ada gerobak dawet John Cemungut.
CK CK CK cekakak.
Kenapa kamu tengah bangunin bapak?
Bapak teh lagi mimpi lempar jumroh, Tis.
Bapak udah makan belum?
Bapak belum lapar.
Bapak mau tidur lagi.
Bapak mau nerusin lempar jumroh lagi, Tis.
Lagi mimpi-mimpi enak.
Kayaknya Purnomo deketin Ani lagi.
Tenang aja, Bos.
Bos mau ke mana?
Bukan urusan lo.